Ya, hari ini libur panjang dari kemarin Sabtu, Minggu, Senin, orang-orang pasti ingin berwisata.
Dan kali ini pilihannya adalah Candi Borobudur di Magelang, Jawa Tengah.
Dan berdasarkan informasi ada puluhan ribu pengunjung memadati Candi Borobudur di Magelang, Jawa Tengah.
Sejak Sabtu hingga Minggu kemarin.
Ya, belum lagi dilihat pada hari ini begitu ya.
Dan wisatawan candi peninggalan dinasti Syailendra ini menembus angka lebih dari 40.000 pengunjung.
Pengunjung terus memadati Candi Borobudur di Magelang, Jawa Tengah pada Minggu siang.
Lonjakan pengunjung ini terjadi sejak hari Sabtu dan rata-rata para pengunjung mengisi libur panjang bersama keluarga.
Dalam rangka apa ya? Nyenengin anak-anak.
Terus dipilih Borobudur ngapa?
Karena candinya lebih besar daripada yang lain.
Terus indah ya.
Terus ya. Terus ini rombongan dari mana ini?
Rombongan dari Jogja.
Dari Jogja ya. Cuma liburan sekolah anak sini.
Alasannya kok dipilih Borobudur?

Pertama jauh dari kota.
Bandara jauh. Yang kedua, apa namanya, lebih ke.
candi yang bagus
Besar di sini kan, yang di Indonesia, candi yang bagus juga, salah satu dari Jogja.
Data dari pengelola Taman Wisata Candi Borobudur.
Lonjakan pengunjung menembus angka 20.000 hingga 30.000 orang.
Puncak kunjungan pada akhir pekan ini ditargetkan dapat menembus angka 40.000 pengunjung.
Puncaknya diprediksi hari ini.
Dan kami juga sekarang sedang mempersiapkan untuk liburan panjang lagi.
Liburan Natal dan Tahun Baru.
Kami sudah mempersiapkan diri untuk menerima kunjungan banyak.
Tamu.
Pihak Taman Wisata Candi Borobudur.
Juga sudah mulai mempersiapkan sarana dan prasarana.
Serta hiburan untuk menyambut libur panjang Natal dan Tahun Baru mendatang.